Selayaknya guru, bagaimana juga kalau misalkan ada muridnya yang mengalami tragedi yang kurang baik, kami juga ikut. Sedih ya, Bu.
Kisah tragis yang dialami Vina tak hanya membawa duka bagi keluarga.
Menuk Trimulyani, guru SMPN 13 Kota Cirebon yang dulu pernah menjadi wali kelas Vina, turut merasakan kesedihan yang sama.
Baginya, sosok Vina dikenal sebagai siswa yang baik.
Vina aktif di dalam kelas dan memiliki nilai akademik yang baik.
Menuk mengaku awalnya mengetahui tewasnya Vina akibat kecelakaan lalu lintas.
Namun kini berubah menjadi kasus pembunuhan.
Dirinya pun berharap kebenaran kasus ini segera terungkap.
Sosok Vina, menurut saya itu pada umumnya siswa, Pak, siswa yang baik.
Komunikasinya juga dengan teman-temannya akrab, belajarnya juga baik.
Baru sempat-sempat browsing ya, saya agak sedikit terpukul.
Harapannya bahwa kasus ini cepat diselesaikan.
Saat ini kasus pembunuhan Vina dan Eki masih terus diusut polisi.
Yang terbaru, polisi menangkap Pegi alias Perong.
Ia merupakan satu dari tiga DPO kasus pembunuhan Vina.
Yang kasusnya terjadi 2016 silam di Cirebon, Jawa Barat.
Polisi juga telah memindahkan 7 terpidana kasus Vina dari Lapas Cirebon.
Untuk menjalani pemeriksaan oleh Polda Jawa Barat.
Sementara itu, Komnas HAM menyatakan telah menindaklanjuti aduan.
Salah satu terpidana kasus pembunuhan Vina yang bernama Saka Tatal.
Terpidana Saka Tatal mengaku sebagai pembunuh Vina karena tidak tahan dipukuli oleh polisi.
Koordinator Subkomisi Penegakan HAM Komnas HAM Uli Parulian Sihombing.
Mengungkapkan kuasa hukum Saka Tatal, Titin Prilianti.
Pernah mengadukan kasus kliennya ke Komnas HAM pada September 2000.
Komnas HAM juga telah meminta penjelasan dari Polda Jawa Barat pada Januari 2017.
Namun tidak menerima balasan dari Polda Jabar.
Uli menyatakan telah kembali berkoordinasi dengan Polda Jabar pada awal Mei lalu.
Untuk kembali menindaklanjuti kasus ini.
Belum, karena kami bisa nyimpulkan dari Polda Jabar ya.
Terkait dengan dugaan adanya penyiksaan ketika proses penyidikan.
Penyelidikan waktu itu ya, kejadiannya bulan Agustus ya, sekitar awal segitu.
Kemudian kami mengumpulkan bukti-bukti waktu itu.
Dari visum, minta keterangan segala macam gitu.
Itu yang sudah dilakukan. Tetapi itu sudah masuk pengadilan ketika itu 2017.
Jadi kami nggak bisa proses kan, jadi kami menunggu putusannya aja seperti itu.
Dan kami Mei ini, awal Mei ini ketika
Memang ketika ada film Vina, begitu, tentang Vina, kami meneliti lagi.
Dan kami koordinasi lagi dengan Polda Jabar.
Terpidana kasus Vina yang telah bebas.
Saka Tatal mengaku sebagai korban salah tangkap polisi.
Saka merasa mendapatkan tekanan dari polisi.
Dan dipaksa mengaku sebagai pembunuh Vina.
Pas baru nyampe mau nganterin motor udah ada polisi.
Malah saya ikut ditangkap juga tanpa sebab apa pun.
Nyampe di Polresta, saya langsung dipukulin.
Suruh mengakui apa yang bukan saya lakukan.
Saya dipukulin, dijejekin, disiksa segala macam.
Yang nyetrumnya, yang mukulinnya siapa? Yang mukulin.
Yang nyetrum itu anggota polisi semua.
Akhirnya ngaku juga itu karena terpaksa.